Sejumlah pedagang melampiaskan kekesalan kepada petugas saat penertiban trotoar Jalan Letjen Sutoyo Cawang, Jakarta Timur dilakukan pada Selasa pagi.
Mereka juga menggelar spanduk di bahu jalan sebagai penolakan relokasi.
Mereka beralasan lokasi yang diberikan sepi pembeli dan jaraknya lebih jauh dari lokasi tempat tinggal.

Direlokasikan tempat.
Kami 2 tahun tidak berdagang, 2 tahun tidak berjualan.
Pemerintah Kota Jakarta Timur menyediakan 3 lokasi bagi pedagang.
Masing-masing di kawasan binaan UMKM Cililitan, Susukan Ciracas, dan Munjul Cipayung.
Sementara fungsi trotoar di depan Rumah Sakit UKI Cawang ini akan dikembalikan sebagai trotoar dan taman.
Kita akan melakukan penegakan perda.

2011 seperti itu. Itu ada taman, sebagaimana fungsinya kembali.
Eka Darmawan menambahkan penertiban fungsi trotoar ini dilakukan atas dasar penegakan Peraturan Daerah Nomor 8 Tahun 2007 tentang Ketertiban Umum.
Stefanus Wangge, Jakarta.
Sejumlah pemilik sepeda motor di Jalan Cikini Raya, Jakarta Pusat.
Kocar kacir saat terjaring.
Razia petugas Dinas Perhubungan.
Beberapa di antaranya memohon kepada petugas agar sepeda motornya tidak diangkut paksa.
Sejumlah pemilik kendaraan ini langsung berupaya memindahkan sepeda motor miliknya.
Yang parkir di trotoar di Jalan Cikini Raya, Jakarta Pusat.
Mereka panik saat didatangi petugas Dishub Jakarta Pusat Selasa pagi.

Sepeda motor yang terjaring langsung diangkut ke atas truk.
Mendapati kendaraannya diangkut paksa.
Pengemudi ojek online ini tak henti memohon kepada petugas agar sepeda motornya dikembalikan.
Namun petugas bergeming dan tetap menindak setiap pelanggaran parkir liar.
Ini karena ya ketidaktahuan masyarakat atas pentingnya parkir.
Mereka cari yang gratis, Pak.
Nah, dengan ini kita tindak, kita kasih.
walaupun mereka alasan dengan
Walaupun mereka alasan dengan.
Menunggu order Bang ya?
Tidak ada alasan.
Bagi kami tidak ada alasan karena kita menegakkan yang salah, Pak.
Dalam razia rutin ini, petugas menindak 7 kendaraan yang diparkir di trotoar.
Seluruh kendaraan dibawa ke kantor Sudin Perhubungan Jakarta Pusat untuk diberikan sanksi administratif.
Gali Putra, Jakarta.